Beralih ke informasi lainnya, pembelian LPG 3 kg dengan membawa KTP.
Kini tengah diuji coba pemerintah di 5 kecamatan di 4 daerah.
Keempat daerah adalah Tangerang, Semarang, Batam, dan Mataram.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Corporate Secretary Pertamina Patra Niaga.
Irto Ginting menjelaskan uji coba ini berlangsung di pangkalan resmi Pertamina.
Irto menilai kebijakan ini diperlukan untuk mensinkronkan.
Data pemasaran percepatan penghapusan kemiskinan ekstrim.
Nantinya data ini akan diinput ke dalam web subsidi tepat milik Pertamina.
Irto menambahkan dirinya menyadari proses ini membutuhkan waktu dan sosialisasi kepada masyarakat.
Namun ia menekankan langkah ini diambil agar subsidi benar-benar tepat sasaran.